Setiap libur Lebaran usai, kota-kota besar selalu diserbu para pendatang baru dari berbagai daerah.
Para pendatang ini ingin meraup rezeki dan mencari penghidupan yang lebih baik.
Kehidupan kota yang lebih modern, sarana dan prasarana kota yang lebih lengkap.
Belum lagi kisah-kisah sukses yang tersebar dari mulut ke mulut.
Semakin menguatkan tekad para pendatang ini untuk hijrah ke kota-kota besar.
Urbanisasi selalu dipandang sebagai momok yang mengkhawatirkan pemerintah kota-kota besar, terutama ibu kota.
Di Jakarta saja, 50.000 hingga 65.000 warga desa dipastikan akan masuk sebagai pendatang baru.
Ibu kota menjadi tempat paling favorit.
Antara tahun 2000 sampai 2010, tingkat urbanisasi ke Jakarta naik 100%.
Pertumbuhan penduduk perkotaan di Indonesia.
Indonesia sangat tinggi, yakni 2,7% per tahun.
Tak heran, PDB Pulau Jawa menyumbang hingga hampir 60%.
Bahkan data menyebutkan tingkat urbanisasi Indonesia tertinggi kedua di ASEAN setelah Malaysia.
Kita sepakat bahwa DKI Jakarta dan kota-kota besar lainnya tidak bisa melarang pendatang yang berniat menetap.
Apalagi warga negara dengan kemampuan khusus yang bermanfaat bagi ibu kota.
Untuk Jakarta, namanya juga ibu kota, siapa pun boleh datang.
Maka yang penting kalau tinggal di bangunan liar ya pasti kami akan bongkar dan usir pulang.
Tetapi, pemerintah perlu mengantisipasi dan mengendalikan laju urbanisasi.
Pembangunan semestinya merata hingga ke pelosok desa.
Dana desa yang diatur dalam Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2014 semestinya tersebar rata.
Sekali lagi, urbanisasi adalah cerita klasik yang
Selalu terjadi di akhir masa-masa libur Lebaran.
Ketidaksiapan pendatang untuk bertahan dan berkembang di kota besar harus direspon oleh pemerintah dengan tindakan nyata.
Supaya urbanisasi tidak sekedar menjadi perpindahan kemiskinan dari daerah ke kota.
Dince Indra, CNN Indonesia.